Presiden Joko Widodo menghadiri peringatan Hari Anti Korupsi Sedunia di Jakarta hari ini.
Dalam pidatonya sekaligus membuka Konferensi Nasional Pemberantasan Korupsi 2018.
Presiden menilai operasi tangkap tangan yang gencar dilakukan KPK diperlukan untuk menegakkan hukum.
Menanggapi banyaknya operasi tangkap tangan yang dilakukan lembaga antirasuah,
Presiden mengaku hal tersebut diperlukan sebagai upaya penegakan hukum.
Dalam memberantas korupsi, pemerintah bersama KPK akan membangun sistem yang mendukung ekosistem anti korupsi.
Ya, penegakan hukum itu perlu, tapi membangun sistem pencegahan itu juga sangat diperlukan.
Dua-duanya harus beriringan.
Tapi kan kita tahu Pak, pemberantasan korupsi ini kan menghadapi jalan yang terjal, nggak mudah begitu. Walaupun
Ya, negara lain pun dulunya juga terjal sama.
Saja. Yang lain, Pak, untuk lebih menekan lagi mungkin?
Saya kira kita jelas memiliki strategi nasional pemberantasan korupsi jelas.
Yang nanti kantornya juga akan disiapkan di gedung KPK.